Ibu, gak mungkin mama kejam sama seorang bayi.
Udah, taruh aja. Ibunya sebentar lagi datang kan?
Berarti mama jagainnya nggak lama dong?
Suster jaga juga ada dong.
Banyak yang jagain, banyak yang perhatiin.
Cynthia tuh kasian.
Udah tenang aja, kasih ke mama, percaya sama mama.
Jangan sampai Sylvia tahu yang sebenarnya. Alah.
Kamu tuh bisa cuma bikin kacau aja.
Terus kamu mau aku ngelakuin apa sekarang?
Kalau udah kayak gini aja kamu nyuruh aku nyelesain semua masalahnya.
Dibawa ke rumah sakit mana dia?
Dibawa ke rumah sakit yang sama tempat anaknya Bella dirawat, Vic.
Soalnya tadi itu saya sempat kasih syarat ke Sylvia.
Ya nggak apa-apa, Cynthia diperiksa kehamilannya.
Tapi ya Cynthia harus ditemenin sama Afif.
Terus kakak kamu bilang.
Ya udah, di tempat anaknya Bella dirawat aja.
Di sana kan pasti ada Afif.
Dan Afif pasti gak akan nolak.
So please Rafiq, cepet dong lakukan sesuatu.
Kamu harus bisa menggagalkan rencana Sylvia.
Bukan apa-apa.
Aku nih stuck, Rafiq.
Aku nggak ngerti, aku nggak ngerti sama sekali harus gimana.
Dan asal kamu tahu ya.
Kakak kamu itu ingin Cynthia melakukan berbagai tes.
Nggak cuman USG doang, Fik.
Ini kacau, ini parah banget.
Darahnya Cynthia itu penuh dengan alkohol.
Jadi Sylvia akan tahu bahwa Cynthia itu nggak hamil dan dalam keadaan mabuk.
Satu-satunya harapan sekarang.
Afif harus menolak menemani Cynthia memeriksa kehamilannya.
Mudah-mudahan sukses lancar semuanya.
Lagi ngambil kursi roda.
Ma, aku bingung banget aku harus gimana sekarang, Ma.
Kenapa jadi gini sih?
Ini bener-bener kacau banget.
Oh, ibu mertua kamu datang.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Maaf lama, susternya lagi pada nggak ada nih.

Ayo kita ke ruang tunggu ya. Ayo, aduh, sebentar.
Ya ampun, anak mama tidur aja ini ya.
Cepet sembuh ya sayang ya.
Pasti bisa cepat sembuh.
Karena Dede Syifa itu adalah anaknya papa sama mama.
Oh ya, kamu udah makan belum sih?
Tuh kan dari tadi aku ngeliat kamu makan.
Yaudah aku beliin kamu makanan ya.
Terus Dede Siva siapa yang jagain?
Kan kamu orang tuanya, kamu dong yang jagain.
Terus gantiin bajunya, bisa kan?
tapi jangan lama lama ya
Iya, ini kamu pegangin Syifa dulu.
Papa dulu ya, sayang.
Gantiin pupuknya susah loh.
Susah banget nih Afif dihubungin nih.
Kalau emang Afif nggak bisa dihubungin.
Dan gak mau nemenin aku.
Lebih baik kita pulang aja, Tante.
Aku gak mau melakukan tes kehamilan ini sendiri.

Lihat kan?
aku gak mau
aku gak mau
aku gak mau
tante liat sendiri kan
tante liat sendiri kan

Mama juga berharap.
Mama bisa merasakan betul gimana perasaan kamu saat ini.
Orang hamil tuh memang begitu.
Pengennya diperhatiin sama suami.
Udah, tenang aja.
Cynthia tenang aja ya.
Tante akan berusaha terus untuk menghubungi Afif.
Gak usah kamu hubungin Afif.
Dia tuh pasti gak akan mau.
Udah deh, kalau menurut aku lebih baik.
Aku ajak Cynthia pulang aja ya.
Kasihan dia di sini.
Dia itu menderita, Sil.
Kamu lihat sendiri kan?
Penuh sukacita menyambut kedatangan bayi mereka.
Sedangkan anak aku.
Kamu lihat sendiri.
Udah, ayo kita pulang aja yuk.
Gak usah, gak usah, gak usah, gak usah. Enggak.
Enggak, enggak, enggak.
Udah, tenang aja.
Tunggu, lihat tuh.
Dia pusing kan?
Tunggu ya, Laura.
Keras kepala banget itu si Sylvia.
Aduh, aku makin pusing, Ma.
Menurut Mama kamu gak adil.
Semua perhatian dan kasih sayang kamu.
Kamu kasih buat anak ini.
Harusnya kamu kasih juga dong buat Cynthia.
Jangan memulai pertengkaran di sini.
Ngapain mama bikin keributan di sini?
Mama mau kasih tau sama kamu.
Tadi pagi Cynthia jatuh.
Kebetulan dokternya praktek di rumah sakit ini.
Sekarang Cynthia ada di ruang tunggu dokter spesialis kandungan.
Ya udah, kalau misalnya Cynthia mau diperiksa ya silahkan aja periksa dokter.
Ngapain juga bawa Afif?
Mama aja sana yang temenin.
Kamu nggak usah khawatir ya.
Nenek kamu ini gak marah sama kamu.
Kamu itu suaminya Cynthia juga.
Kamu harus nemenin dong.
Apa kata dokter nanti?
Suaminya nggak ada.
Orang cuma sebentar, setengah jam doang.
Suara mama pelanin dikit.
Ya makanya bagi-bagi dong.
Ma, Afif harus ada di sini.
Karena sekarang Afif ngejagain Siva.
Terus Syifa siapa yang jagain?
Biar mama yang jaga.
Wah, nggak mau.
Kamu gak percaya sama mama?
Kenapa begitu mata kamu?
Kamu takut bayi ini dikenapa-napain sama mama?
Mama ini seorang ibu.
Gak mungkin mama kejam sama seorang bayi.
Udah, taruh aja.
Ibunya sebentar lagi datang kan?
Berarti mama jagainnya nggak lama dong?
Suster jaga juga ada dong.
Banyak yang jagain.
Banyak yang perhatiin.
Cynthia tuh kasian.
Udah tenang aja.
Kasih ke mama.
Percaya sama mama.
Cynthia nunggu tuh.
Pertama kita akan ambil darah ibu dulu ya.
Aku gak mau diambil darahnya sebelum suami aku datang.
Aku udah ada di sini.
Istri Bapak tidak mau diperiksa sebelum Bapak datang.
Mungkin istri Bapak tidak mau melewatkan momen ini.
Karena momen ini sangat berharga.
Sekarang saya ambil darah ibu dulu ya.
Afif, aku takut banget sama jarum suntik.
Udahlah, batalin aja ya.
Afif, aku takut.
Aduh.
Ibu tenang ya, nggak sakit kok.
Ya. Ma.
aduh kacau ini
maksudnya tidak usah lebay
Mereka bisa tahu kalau darah Cynthia mengandung alkohol.
Silakan Ibu Cynthia berbaring di sini.
Ayo, cepet kamu rebahan.